Yang lain kan ada JIS ada di Manahan ada di Harupat ada, banyak, ada di Surabaya, Stadion Bung Tomo ada juga. Oh, stadion kita ini banyak kok yang sudah siap. Ya.